Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bu Nur.
Waalaikumsalam. Eh, Mbak Isa ada apa?
Ini beneran 20.000? Beneran, Bang. Ini udah saya tulis harganya.
20. Pih, ini jaketnya lupa. Masya Allah, kok Pipi bisa lupa ya? Belum tua, udah pelupa.
Pi. Siapa yang belum tua udah pelupa, yoh? Ini Pak, Kang Tisna.
Mau ambil berapa, Bang?
Satu, Bang. Sayang, Bang, ambil 5 aja jadi 100.000. Wah.
Satu aja, lima kebanyakan. Nih, saya ngambil yang ini aja. Ya udah dah, saya bungkus dulu ya.
menambah used medicine
Arah ojek itu apa? Maksud saya, Bapak mau ngojek? Oh, enggak.
Saya cuma mau nanya aja. Kalau mau ke Blok M naik angkot nomor berapa ya?
Stop, Bang, stop, Bang, stop, Bang. Sini kan? Ya, bener.
Bang.
Udah dapat dua penumpang.
Rezeki itu masing-masing udah ada yang ngatur.
Tapi lu sebel kan?
Tis, Tis jangan, Tis.
Cuma 20.000.
Kalau lo udah pada mau.
Gue gak mau beli kaos di kaki lima.
Yang penting ntar sore gue mau pakai.
Jangan lu cuci dulu, kotor tahu.
Lah emang kenapa, kan baru dibeli?
Berapa tangan yang udah megang-megang.
Banyak kumannya tau.
Lah, kayak muka lu udah banyak kuman.
Cucu lo belum pulang sekolah ya, Rod?
Belum pulang juga dari pengajian.
Oh, mantu lo masih di luar negeri ya?
Lu pengen ngopi ya?
Tampang lu kelihatan, Im.
Gue mau dah dibikinin kopi.
Cuma gua mau nyeduh pakai apa, orang airnya.

Bu Nurmalanya ada, Pak.
Tapi sepertinya hari ini tidak masak rendang, Mbak Isa.
Iya, Pak, saya tahu.
Saya cuma mau ada perlu sama Bu Nur.
Instan, Im. Eh, Im, lu udah nanyain belum sama
Em, lu tuh udah tua.
Eh, Mbak Isa ada apa?
Hari ini saya kan lagi indah bikin rendang dulu.
Iya, Bu Nur, saya tahu.
Tapi saya ada perlu sama Bu Nur.
Oh, ya sudah.
Saya belum bisa memastikan.
Soalnya saya sama saudara saudara saya.
Belum final masalah investasinya.
Masalah tempat juga belum pasti.
Oh, gitu ya, Bu Nur.
Saran saya buat Mbak Isa.
Lebih baik Mbak Isa itu cari dulu pekerjaan yang lain.
Yang lebih pasti.
Saya sudah tanya ke emak.
Terus apa kata emak?
Mak bilang katanya belum perlu tambahan pekerja.
Assalamualaikum, Beh, Ji.
Mau ke mana di?
Uluh uluh, saya teh mau ke rumah haji.
Mau ngajakin mancing sama Babe sama Pak Haji.
Kita lagi ada urusan.
Memangnya ada urusan apa tuh?
Mau tahu.
Aja lu.
Salim apa kabar?
Emang kagak ada libur?
Masa kerja gak ada liburnya?
Gue juga gak tahu, Jak.
Pusing kepala.
Gua.
gue dari goga